Kementerian termasuk Badan Intelijen Negara.
Data yang dihimpun Badan Siber dan Sandi Negara.
Atau BSSN menunjukkan sepanjang Januari sampai Agustus 2021 ditemukan 888,7 juta serangan siber. Maraknya peretasan.

Di tanah air. Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung.

Siber. Selamat sore, Pak Alfons. Selamat sore, Mbak Nana, selamat sore Pak Dev, ketemu lagi.
Oke, ini sudah berhari-hari saya perlu tanya kepada Mas Dev sebagai mitra kerja pemerintah.
Apakah Komisi 1 sudah mendapat konfirmasi dari BSSN atau BIN?
Terkait peretasan yang dilakukan hacker dari Tiongkok terhadap lembaga dan kementerian Indonesia.
Ya, baru informasi yang kami terima masih secara ya, informal ya.
Belum ada rapat khusus membahas mengenai ini.
Karena sekarang memang kita sedang fokus penyelesaian RAPBN 2000.
Akan tapi komunikasinya sudah disampaikan baik langsung kepada kami pribadi.
Ataupun juga melalui pimpinan komisi.
Saja mereka itu dan apa saja tindakan-tindakan yang sudah diperbuat.
Akan tapi yang menjadi pertanyaan itu kenapa hal ini terulang terus kembali begitu.
Dan juga undang-undang perlindungan data pribadi juga belum selesai.
Terus juga undang-undang keamanan dan kedaulatan cyber juga belum juga dibahas.
Jadi satu-satunya undang-undang yang bisa melakukan perlindungan terhadap internet kita.
Itu hanya undang-undang ITE saja.
Dan itu juga sangat minim untuk bisa melakukan
Oke, saya ingin menyampaikan dulu bahwa kami CNN Indonesia sudah berulang kali.
Selama 3 hari berturut-turut berupaya untuk mengundang Kepala BSSN.
Ataupun juru bicara dari BSSN.
Namun dari pihak BSSN tidak ada yang bersedia untuk hadir di diskusi kita sore hari ini.
Jadi kita lanjutkan saja diskusinya.
Mas Dev, tadi saya ingin menggarisbawahi, saya ingin memastikan bahwa secara informal.
Disampaikan kepada Komisi 1 pribadi pribadi dan juga pimpinan, artinya memang diakui.
Pemerintah ada peretasan terhadap lembaga lembaga yang diberitakan selama ini?
Yang dilakukan oleh hacker dari Tiongkok.
Ya, jadi memang ada informasi yang disinyalir.
Dan itu kan sudah kejadian sudah beberapa bulan yang lalu.
Ini baru informasi yang mungkin memang tidak bisa, belum bisa kami sampaikan secara publik.
Karena masih dalam statusnya masih rahasia negara.
Tapi ini menunjukkan memang ada kelemahan-kelemahan.
Dan juga yang kami pertanyakan itu ya selama ini kebijakannya apa saja.
Kenapa terkesan lamban juga dan kenapa baru-baru munculnya terkuaknya sekarang.
Saya mau ke Pak Alfon.
Pak Alfons, tadi diakui oleh Mas Dev sebagai mitra kerja Komisi 1 bahwa memang ada peretasan.
Itu diakui secara informal oleh pemerintah.
Pemerintah terkesan sangat tertutup sekali dalam menanggapi informasi peretasan ini.
Terhadap lembaga dan juga kementerian.
Apakah memang kejadian peretasan ini sulit sekali untuk dibuktikan?
Untuk kejadian yang kali ini saya pikir berbeda.
Kita menyikapinya perlu berbeda.
Karena ini adalah peretasan intelijen.
Jadi kalau sebelumnya kan memang terjadi kebocoran data, kelemahan penanganan.
Kalau ini peretasan intelijen itu sebenarnya di dunia ini di mana-mana ya para intelijen ini saling meretas.
Jadi kita tidak perlu terlalu paranoid dengan hal ini.
Memang jangan menganggap enteng juga.
Jadi dalam arti bahwa BSSN posisinya sentral.
Dia mengawasi traffic internet dan BIN yang menjadi sasaran dan kementerian-kementerian lainnya.
Harusnya BSSN akan memiliki cara untuk mendeteksi hal ini secara dini.
Oke, tapi apakah memang sulit dibuktikan adanya peretasan begitu?
Sistem pencegahan, sistem deteksi yang dimiliki oleh pemerintah.
Apakah memang tidak mampu untuk bisa membuktikan itu?
Menangkalnya, Pak Alfons?
Kita tidak bisa mengatakan peretasan.
Hanya disinyalir ada malware yang diduga Thanos atau PlugX yang berusaha ditanamkan, ya kan.
Kalau Thanos itu sebenarnya kurang logis karena Thanos itu ransomware.
Dan ransomware itu kan akan mengenkrip data korbannya.
Itu tidak logis untuk dilakukan sebagai malware dalam intelijen.
Mungkin plak X yang lebih logis.
Karena dia berusaha mencuri data, mentransfer data.
Kalau Thanos itu masa dia melakukan sesuatu lalu mengenkrip data korban, jadi ketahuan dong.
Orang peretasan intelijen itu maunya kalau bisa nggak ketahuan gitu loh.
Lalu diam-diam dia copy data, dia curi datanya gitu.
Artinya ada data yang tercuri tidak dalam kasus ini menurut Pak Alfons?
Saya tidak bisa jawab.
Jadi saya tidak bisa bilang ya atau tidak.
Tapi indikasi adanya Thanos atau Plak X itu.
Memang perlu ditindaki lebih lanjut.
Lalu perlu dilihat juga apakah hanya ada komputer yang di luar yang memang memiliki akses ke dalam atau gimana.
Jadi memang ini terlalu dini ya kalau kita mengatakan ada peretasan atau tidak.
Mas Dev, kembali ke Anda.
Di tengah narasi kampanye pemerintah terhadap revolusi 4.
Ini malah ada kejadian dugaan peretasan secara informal sudah diakui oleh pemerintah terhadap lembaga lembaganya.
Apakah kemudian Komisi 1 melihat ini kontraproduktif kebijakan pemerintah ingin revolusi 4.0?
Tapi sistem pencegahannya lemah begitu, Mas Dev.
Ya, jadi gini.
Pertama mesti dipertegas dulu ya.
Jadi bukannya pemerintah mengakui adanya peretasan atau tidak.
Tapi dia mengakui emang ada kemungkinan seperti tadi Pak Alfons katakan.
Dan ada ditemukan malware-malware tersebut.
Nah, terus sedang dilakukan, sudah dilakukan penanganan-penanganan.

Apakah data itu benar-benar tercuri apa tidak.
Itu kan baru ketahuan ketika itu terkuak naik ke permukaan.
Kayak kemarin data BPJS ataupun data apa namanya e-hack gitu.
Nah, begitu muncul, nah baru ketahuan bahwa itu data itu bocor kan.
Nah, itu satu. Terus dua.
Lalu dalam rangka menuju industri 4.0 dan juga digital dan juga Internet of Things.
Ya, berarti memang ini perlu peningkatan-peningkatan juga.
Ya, karena memang ini proses yang berlangsung.
memang ini proses yang berlanjut
Tapi ya Bu, bukan berarti kita harus memaklumi.
Justru ini harus menjadi dorongan juga pemerintah untuk terus mereformasi.
Dan juga mengupgrade sistemnya, baik teknologinya dan juga penggunanya.
Ya, maka itu pemerintah kita harapkan bisa lebih proaktif, bisa lebih agresif.
Baik itu merekrut dan juga mencetak dan juga menyiapkan infrastruktur-infrastrukturnya.
Sehingga kita memiliki programmer-programmer baru.
Yang bisa membuat penangkal akan apa namanya malware-malware.
Oke, oke. Pak Alfons, mengutip apa yang disampaikan oleh Kepala BSSN di berita kami sebelumnya.
Bahwa data BSSN menunjukkan sepanjang Januari sampai Agustus 2021 itu ada peretasan 888,7 juta.
Kenapa kemudian di tengah pandemi justru meningkat pesat peretasan di dunia siber tanah air, Pak Alfons?
Logikanya memang begitu. Dengan adanya pandemi.
Memang aktivitas fisik akan berkurang dan beralih ke aktivitas digital.
Makin banyaknya aktivitas digital akan mengakibatkan usaha untuk mendapatkan informasi digital itu meningkat.
Dan itu akan berjalan lurus dengan usaha peretasan.
Jadi di sini posisi BSSN menurut saya sangat sentral, khususnya dalam kasus ini ada dua yang perlu kita harapkan.
Pertama, BSSN itu mengurusi sandi. Jadi mereka perlu mengurusi private key dan public key dari lembaga negara, kementerian dengan sebaik-baiknya.
Sehingga kalaupun bocor, itu datanya udah ter-encrypt, nggak ada artinya gitu loh.
Tapi itu benar-benar BSSN.
Sudah di backup oleh BSSN begitu ya?
Yang kedua, BSSN itu memantau, memiliki akses, memiliki wewenang untuk memantau traffic internet.
Jadi mereka bisa mengetahui.
Kalau misalnya ada hal-hal yang terjadi gitu loh.
Oke, tapi peran BSSN apakah memang sekuat itu, Mas Dev?
Secara politik, secara anggaran, sebagai Anda sebagai mitra, apakah memang BSSN memiliki peran sekuat itu?
BSSN ini sekarang belum memiliki undang-undang.
Makanya pentingnya itu undang-undang kedaulatan dan keamanan cyber dibentuk.
Agar ada kekuatan hukum dari BSSN untuk melakukan penelusuran ataupun juga penyidikan terhadap.
Pelanggar-pelanggar ataupun pencurian-pencurian data seperti ini.
Sekarang itu otoritasnya masih ada di kepolisian ya.
Tapi kepolisian juga memiliki keterbatasan.
Nah, maka itu penting juga undang-undang ini kelar dan juga ada urunan-urunan daripada produk undang-undang itu sendiri.
Sehingga untuk penegakan hukumnya dan perlindungan kepada masyarakat itu benar-benar bisa terbentuk.
Oke, selain BSSN tidak punya payung hukum, apakah dengan menyelesaikan RUU PDP perlindungan data pribadi
Juga bisa menyelesaikan persoalan peretasan atau memang sulit juga, Mas Dev?
Itu satu langkah lebih maju lagi lah paling tidak.
Karena ya, semua itu kan harus berkaitan. Memang semestinya itu undang-undang perlindungan data pribadi harusnya selaras sejalan dengan undang-undang keamanan dan kedaulatan cyber.
Jadi nggak bisa cuma satu. Jadi jalan itu harus dua-duanya harus berjalan. Nah,
Jadi baru bisa melangkah dengan lancar.
Jadi kalau cuma satu tetap akan menjadi pincang.
Jadi bukan tidak bisa, bisa akan tapi lebih lambat.
Maka itu penting untuk semua undang-undang ini bisa segera dirampungkan.
Oke, Mas Alfon, RUU Perlindungan Data Pribadi dan juga Undang-Undang Keamanan Cyber tadi, apakah memang mampu untuk bisa melindungi data-data dan juga sistem keamanan siber di tanah air?
Satu langkah lebih maju seperti yang disampaikan Mas Dev tadi?
Kita perlu harapkan begitu.
Jadi itu akan mendorong komunitas IT, terutama decision maker.
Untuk lebih peduli kepada security.
Di mana saya harapkan mereka bisa mendapatkan sanksi yang serius jika terjadi kebocoran data yang di bawah tanggung jawab mereka.
Resiko terburuk dari peretasan-peretasan ini apa sih sebetulnya, Mas Alphonse?
Apakah kemudian data-data warga negara, data-data pemerintah itu kemudian menjadi terancam?
Atau memang resikonya lebih ke keamanan negara? Resikonya apa yang paling buruk?
Dalam hubungan dengan peretasan kali ini, yang diincar adalah informasi strategis.
Jadi resikonya akan sangat besar untuk negara.
Untuk masyarakat resiko tidak langsung kekacauan atau apa.
Tetapi misalkan keputusan politik, kemudian posisi militer, rahasia militer, rahasia kebijakan negara atau apa yang akan diambil.
Contohnya mau pakai teknologi apa atau sejenisnya.
Nah, hal-hal itu yang sangat strategis yang diincar kalau dalam usaha peretasan ini.
Oke, solusinya ke depan apa Pak Alfon?
Solusinya ya satu.
BSSN menjalankan tugasnya dengan lebih baik.
Dua fungsi tadi, satu fungsi enkripsi yang dia memang memiliki hak untuk itu.
Dia memantau traffic dan BIN juga dilibatkan untuk melakukan pengamanan yang lebih baik ya dari yang sudah dilakukan saat ini.
Hanya itu saja atau ada yang lain?
Karena BSSN kalau misalnya diharapkan itu agak sulit ya, mengingat secara politik, secara payung hukum mereka belum kuat.
Saya pikir dari sisi BSSN mereka sudah ada kepres yang menunjuk memberikan mereka wewenang.
Dan kalau memang ingin lebih baik lagi, mungkin kita perbaiki SDM-SDM yang ada, ya kan.
Di mana kebanyakan masih belum memiliki kesadaran yang tinggi.
Dan kalau bisa baby boomers seperti saya ini digantikan oleh milenial milenial.
Yang lebih tanggap terhadap digital dan dunia IT ini.
Kalau dari Komisi 1, Mas Dev, evaluasinya, masukannya kepada pemerintah apa supaya tidak terjadi peretasan-peretasan lagi?
Ya, tentunya upgrading sistem itu penting.
Terus juga tadi saya utarakan ya, terus bisa mencetak kader dan juga pemerintah bisa investasi dari sumber daya manusianya.
Dan juga bisa meningkatkan juga kualitas daripada sekolah-sekolah.
terus juga tadi saya putarakan bisa mengikuti kader dan juga pemerintah bisa investasi dari sumber daya manusianya dan juga bisa meningkatkan juga kualitas daripada sekolah sekolah
IPB ataupun juga di sekolah-sekolah negeri lainnya.

Menciptakan prodi-prodi baru sehingga ada tempatnya, ada wadahnya.
Dan juga ruang lingkup untuk mereka usahanya juga ditingkatkan.
Jadi dan juga membangun jaringan juga sehingga untuk bisa mereka itu leluasa untuk masuk.
Di dunia internet, sehingga kesempatan itu tinggi.
Dan itu memberikan ruang dan juga menciptakan kesempatan dan juga membuat para programmer-programmer baru lah.
Untuk ada ruang lingkup mereka.
Oke, baik, kita tunggu nanti.
Buat pemerintah itu juga dipastikan harus selalu menggunakan program-program buatan dalam negeri.
Jangan selalu kita mencari keluar. Kerjasama penting, akan tapi lebih penting lagi kalau kita bisa menggunakan produk-produk dalam negeri.
Oke, baik, baik. Kita tunggu nanti bagaimana langkah pemerintah yang strategis untuk bisa mengurangi ataupun menangkal peretasan-peretasan di dunia siber selama ini.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Dave Laksono, anggota Komisi 1 DPR RI, dan juga Alphonse Tanujaya, pakar keamanan siber.
Terima kasih sekali Bapak-bapak, sehat selalu.
Semoga sehat selalu.
Tangsel.